Anda masih bersama kami, giliran Po Ciguan atau Murdaya Po.
Taipan pemilik Berca Group yang meminta pengampunan pajak atau tax amnesty.
Suami dari pengusaha Hartarti Murdaya ini menyambangi kantor pusat Direktorat Jenderal Pajak di Jakarta pada Senin pagi.
Murdaya pun mengaku sudah puluhan tahun menunggu program amnesti pajak.
Sehingga tidak ingin menyia-nyiakan kesempatan yang diberikan oleh Presiden Jokowi saat ini.
Murdaya Poo mendeklarasikan harta tambahan atas nama pribadi dan perusahaan yang selama ini belum dilaporkan.
Namun ia enggan terbuka soal jumlah harta tambahan yang dilaporkan dan nominal uang tebusan yang disetorkan.
Mudaya pun merupakan salah satu pengusaha tanah air yang masuk jajaran orang terkaya di Indonesia versi majalah Forbes.
Kekayaan yang mencapai 2,1 miliar dolar Amerika.
Murdaya merupakan bos dari PT Sentral Cipta Murdaya yang berhasil mengantongi lisensi.
Untuk produk sepatu Nike di Indonesia.
Selain itu, CCM juga merupakan agen pemasaran untuk produk-produk seperti IBM, HP, Hitachi, dan masih banyak lagi.